Bagi warga ibu kota, Jalan Sabang tentu tak asing lagi.
Kawasan yang terletak di Jakarta Pusat ini sudah sejak lama dikenal sebagai salah satu pusat kuliner malam.
Mulai dari makanan ringan hingga makanan berat.
Mulai dari makanan tempo dulu hingga makanan kekinian.
Semuanya ada di jalan yang membentang sepanjang hampir 450 meter ini.
Menurut sejarawan Asep Kambali, Jalan Sabang telah dikenal sebagai pusat kuliner sejak tahun 80-an.
Bahkan, Jalan Sabang sempat beberapa kali berganti nama.
Mulai dari Laanhol pada masa kolonial Belanda,
Kemudian berganti nama menjadi Jalan Sabang.
Hingga kini berganti nama menjadi Jalan Agus Salim.
Namun masyarakat lebih mengenal nama Jalan Sabang.
Periodenya kurang lebih sejak tahun 80-an, tahun 90-an.
Ya, sebenarnya memang Jalan Sabang dikenal sebagai kawasan rendezvous ya.
Kawasan orang untuk mampir, gitu, untuk mampir.
Kenapa? Karena area Jalan Sudirman itu kan area terlarang.
Dalam tanda kutip ya, untuk berdagang dan lain sebagainya.
Maka sebenarnya di balik jalan-jalan.
Besar itu selalu ya, selalu ada jalan-jalan tersembunyi.
Gitu. Dan jalan-jalan inilah di mana warga berkumpul, makan, dan lain sebagainya.
Dan di situ lebih bebas.
Beberapa kedai di kawasan Jalan Sabang bahkan sudah ada sejak tahun 60-an.
Kedai sate kambing yang terletak di perempatan Jalan Sabang ini misalnya.
sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Masyarakat mengenalnya dengan sebutan sate kambing Sabang.
Menu yang ditawarkan tak banyak.
Namun yang menjadi andalan adalah kelezatan sate kambing.
Yang disajikan dengan bumbu kecap manis.
Yang dilengkapi irisan cabai rawit hijau dan bawang merah yang diiris kasar.
Terus memang beberapa ada pilihan dari menunya.
Misalkan daging kambing ada karinya, ada satenya juga.
Itu sih macam-macam.
Nah, setelah menikmati kuliner legendaris,
Kita bergeser untuk nongkrong kekinian di kawasan Jalan Sabang.
Ya, restoran bergaya vintage ini menawarkan suasana berbeda.
Masuk ke dalam, mata langsung dimanjakan dengan arsitektur rumah tua.
Yang dimodifikasi dengan sentuhan tradisional.
Selain itu, dari lantai dasar langsung tercium aroma kopi.
Yang menjadi salah satu menu andalan di sini.
Selain beragam menu kopi,
Restoran ini juga menawarkan beragam menu tradisional.
Mulai dari beragam olahan nasi tradisional hingga cemilan tradisional.
Jadi menurut aku enak.
Dan suasananya di sini bagus, estetik, dan cocok untuk dine in.
Apalagi kalau misalnya malam kayak gini dia cocok.
Nah, setelah kita makan yang berat-berat,
Dan untuk menutup jalan-jalan malam kita kali ini,